Amira, kamu kenapa jalan nyeker kayak begitu?
Kamu itu apa nggak tahu ya kalau di jalan itu banyak batunya, banyak paku, beling.
Bahkan jalan itu kan jorok dan kotor.
Apa kamu sekarang ini sedang cari penyakit, begitu?
Tolong kamu jangan ceritakan kepada Mama.
Kalau papanya Rizky itu mirip sekali dengan Pak Ihsan.
Ya bukannya apa-apa.
Papa cuma tidak ingin keadaan menjadi semakin rumit.
Ya, kamu bisa melakukan itu kan?
Bu, Ibu Amira kerja dulu ya, Bu.
Biasanya kan kalau ibu keluar, ibu pasti bilang dulu sama aku.
Ibu pasti pergi keluar.
Amira, tadi ibu lihat ibu kamu nangis-nangis sambil bawa Pacil lari ke sana.
Pas Ibu tanya dia nggak jawab, malah pergi begitu aja.
Ada apa sih sebenarnya?
Kalau nggak ada orang yang mau menggali makam ayah kamu, biar ibu aja.
Ya Allah, ibu bawa pacul.
Dan aku takut ibu gali makam ayah sendiri.
Ya ampun, biar saya susul aja ya, Bu.
Makasih ya, Bu.
ya cepetan ya
cepetan ya ibu
Jepang.
Kasih tahu siapa sebenarnya saya, Rizky.
Apa benar-benar saya papa kamu?
Atau kamu hanya nuruti perintah mama kamu?
Karena saya merasa semua ini semakin aneh.
Aku harus kuliah, Pak. Sorry, Pak.
Saya hanya butuh kamu jujur sama saya.
Saya ini benar-benar papa kamu.
Kamu itu tidak seperti mama kamu.
Tidak seperti mama kamu.
Kamu anak baik.
Saya benar.
Jawab yang jujur.
Apa benar saya papa kamu?
Atau orang lain yang kamu akui sebagai papa?
Aku pasti akan membantu Papa.
Buat mulihin ingatan papa lagi.
Tapi aku harus pergi, Pak.
Bener-bener pengen ngebantu bapak itu dan Amira.
Tapi gimana caranya ya?
Semua cara selalu aja digagalin mama.
Mama lebih baik mati, Rizky.
Mama lebih baik mati daripada rahasia ini terbongkar.
Apalagi mama udah ngancem bunuh diri segala.
apa yang kamu lakukan

Aku cuma pengen kasih tahu kamu.
Kalau hari ini semuanya akan terjawab, Ki.
Sore ini juga aku akan.
Bongkar makam ayah aku.
Udah dibongkar atau belum ya?
Seharusnya Amira sudah dapat hasilnya.
Kayaknya mendingan aku langsung ke makamnya aja.
Aku cari tahu di sana.
Waktu itu kan Amira.
saya harus berjaga jaga
Di mana ayahnya dikubur.
Tapi ibu-ibu nggak boleh kayak gini.
Udah lepasin ibu.
Ibu, tapi ibu nggak boleh kayak gini.
Bilang kan biar Amira cari jalannya.
Sampai kapan kita nunggu?
Ibu udah gak tahan tuduh gue, Amira.
Ibu udah gak
Tahan.
Enggak, ibu.
Ibu mohon Ibu lepasin cangkul itu, Ibu.
Amira, kalau nggak ada orang yang bantu kita untuk mencari tahu soal ini.
Kita nggak boleh bergantung pada orang lain, Amira.
Ibu bisa mengerjakan sendiri.
Ini semuanya demi kita, demi ayah kamu.
Tapi nggak boleh kayak gini dong, Ibu.
Lepasin ibu, lepasin.
Lepasin Ibu.
Ibu kenapa kasar sama Amira gini sih, Bu?
Ada apa sih, Bu?
Saya sekarang sedang mencari kebenaran tentang suami saya.
Kemarin saya pernah gagal.
Tapi sekarang saya nggak mau gagal untuk mencari bukti.
Sebenarnya apa yang terjadi pada suami saya?

Ini semua tuh.
ini semua terjadi karena kamu tahu enggak
Coba kamu kasih tahu aku orang itu papa kamu atau bukan.
Pasti nggak akan kayak gini, Ki.
Sekarang jujur aja sama kita semua.
Orang itu papa kamu atau bukan?
Sebaiknya aku akuin semuanya.
Ibunya juga kelihatan udah stres banget.
Nggak tahan sama semua ini.
Aku harus kasih tahu mereka yang sebenarnya.
Kamu pasti akan tetap menemui gadis itu dan menceritakan semua rahasia kita.
Lebih baik Mama mati, Rizky.
lebih baik mama mati rizky
Mati.
Aku nggak boleh katakan ini sama Amira.
Aku emang gak pernah akur sama mama.
Aku juga tahu kalau mama tuh egois.
Tapi aku juga nggak bisa jadi anak durhaka.
Kalau aku nekat.
Aku takut mama juga nekat.
Biar gimana pun juga dia mama aku.
Amira gini, Amira.
Kalau aku bilang itu papa aku atau bukan.
Itu.
Nggak ngebuktiin kalau itu ayah kamu atau bukan.
Mendingan emang kita gali aja.
Supaya jelas semuanya.
Jadi kita bisa tahu juga.
Yang dikubur ini ayah kamu atau bukan.
Aku akan bantu.
Aku bantu semuanya.
Proses pembongkaran makam ini.
Setelah itu aku akan bantu tes DNA juga.
Biar jelas, biar pasti siapa yang ada di makam ini sebenarnya.
Tapi ada satu syarat ya.
Kamu jangan bilangin siapa-siapa.
Kalau aku bantu ini semua.
Ibu dengarkan, Bu.
Rizka mau bantu semuanya.
Jadi nggak boleh ada yang kayak gini lagi ya, Bu.
Kalau akhirnya mereka tahu dengan cara ini.
Paling enggak semuanya bukan dari mulut aku.
Jadi aku nggak perlu terlalu merasa bersalah.
Aku gak mau jadi anak durhaka.
Tapi aku juga nggak bisa ngebiarin Amira terpisah sama ayahnya.
Syukurlah tadi Rizky mau nolong.
Aku nggak tahu lagi gimana caranya mencegah ibu berbuat nekat seperti itu.
Kalau tadi nggak ada Rizky.
Aku pasti gak bisa menghentikan ibu menggali makam itu sendiri.
Amira, kamu kenapa jalan nyeker kayak begitu?
Kamu itu apa nggak tahu ya?
Kalau di jalan itu banyak batunya.
Banyak paku, beling.
Bahkan jalan itu kan.
Jorok dan kotor.
Apa kamu sekarang ini sedang cari penyakit?
Ini tadi sepatu saya soalnya copot, Pak.
Jadi sengaja saya nyeker.
Bapak kok bisa di sini, Pak?
Bapak ke sini karena ngelihat saya nyeker atau?
Bapak pengen tahu kenapa saya nyanyi?
Saya itu menemui kamu karena ingin membicarakan sesuatu yang penting.